Itulah komitmen pokok partai pada pemerintahan yang akan datang.
Dengan memenangkan pemilu legislatif dan Bapak Ganjar Pranowo.
Sebagai Presiden Republik Indonesia ke-8.